Aduh, larinya cepet banget sih.
Ih, Pak Rete berisik banget sih.
Bisa nggak usah teriak-teriak?
Eh, gimana nggak usah teriak-teriak, orang tadi ngatur banget gitu.
Ya biarin aja tuh, makanya kalau lari tuh bareng-bareng.
Ayo kita berangkat aja. Anak-anak mana?
Justru itu saya teh kehilangan.
Berarti tuh hantu bakal tetap neror kita dong.
Udah tenang aja.
Nggak bakalan tahu kok hantunya.
Aduh, Pak Rete pelan-pelan Ki Pak Rete.
Jun.
Yang mana rumahnya?
Yang mana sih Rumana?
Oh, itu.
Rek ka mana ari Pak Rete?
Gak usah, gak akan ada yang ngambil atau angkot butut gitu mah.
Sekarang kita masuk ke sana.
Kita kembaliin jalangkung yang diambil sama Rafa.
Ini teh angkot, nggak tahu dicuri orang.
Gak ada yang mau bawa, Pak Rete.
Dijual juga nggak laku.
Daripada kita balik ke rumah.
Ntar Rafa disuruh balikin lagi.
Pak Rete mau tanggung jawab sama warga?
Saya dibilangin sama warga gara-gara Pak Rete.
Ya jangan atuh.
Enggak, siapa yang takut?
Belum sampai, masih di depan angkot.
Gundul pacoco gembelengan.
Ini pasti mainannya si Adam ini.
Bisa nyempil di sini jadi susah.
Bima kenapa sih teriak-teriak begitu?
Ini kan jelangkung.
Kok bisa ada di sini sih?
Terus anak-anak bawa yang mana kalau ini kagak dibawa?
Nanti kalau saya ketemu sama hantunya gimana nya?
Jangan ya, Nya ya.
Ini kenapa bisa ketukar begini sih bonekanya?
Terus yang dibawa anak-anak.
Berarti boneka mainan ini beneran ya?
Iya, bener.
Aduh.
Sekarang Rafa kembaliin ya.
Jalangkungnya ke tempat Rafa ambil dulu.
Kamu gak usah takut.
Kan udah kita kita.
Cepetan, si Rafa malah bengong.
Tenang aja, di sini ada Pak RT sama Bu Ranti.
Pak Rete tong kieu atuh.
Saya melindungi dari belakang.
Rafa gak usah takut.
Kan di sini rame.
Ada mami, ada parete.
Itu di situ tempatnya.
Dan aku, Rafa udah anterin kamu.
Kamu jangan marah ya.
Pak Rete jangan ikut ikutan takut.
Rafa jangan takut.
Jangkung, aku udah antar kembali.
Vespanya udah selesai.
Kalian semua penipu.
Kembali anak-anak.
Aduh, larinya cepet banget sih.
Pak Rete berisik banget sih.
Udah gak usah teriak-teriak.
Gimana nggak usah teriak-teriak.
Orang tadi ngeliatin.
Ya biarin aja tuh.
Makanya kalau lari itu bareng-bareng.
ayo yuk berangkat aja
Mau nguber anak-anak bingung ninggalin Pak Rete.
Efek pas saya uber udah gak ada anak-anaknya.
Wah, culek banget sih.
Kalau gitu nggak boleh dong.
Itu teh salah Pak Rete.
Makanya kalau orang-orang lari tuh Pak Rete ikut lari ya tuh.
Lo yang nggak bisa begitu.
Saya kan konsentrasi dengan urusan saya sendiri.
Ibu tadi bawa anak-anak.
Hei, Pak Rete denger ya.
Saya juga maunya mau beranak anak.
Tapi saya bingung mau ngubur anak-anak apa mau ngubur Pak Rete.
Lo yang habis.
Tadi saya lagi begini.
Set lagi begini.
Makanya jangan pelukan sama tembok atuh Pak RT-nya.
Saya nengok ke belakang.
Tiba-tiba ada yang begini.
Gimana sih kalau ngomong suka setengah-setengah?
Yang bener dong nih.
Rafa, kita istirahat dulu ya.
Kak Adam nggak bisa, Kak Adam.
Ntar hantunya muncul lagi.
Kita harus lari lagi.
Kalau muncul kita lari.
masa diam aja
aku gak tau kak
aku gak tau
Aja.
nggalin kita berdua
Aku.
nangisnya denger lagi
kalau kak aku ngebaca mantra nya
hantunya gak bakal marah

aku yang ambil boneka
kamu yang baca mantra nya
Kita berdua.
Ternak.

san motornya tuh
mbak della supaya
Gak bakal marah.
harusnya sedih juga
Kayaknya. Aku.
Boneka.
gak usah maquirsal
aku jual edition disini

Salah.

Kenapa bonekanya bisa ada di situ?
Ih, justru tante yang mau nanya.
Kamu ke sini kan mau ngembalin boneka jelangkung kan?
Kenapa masih ada di rumah bonekanya?
Jadi saya susah nih nganterin jelangkung ke sini.
Mana tempatnya serem banget lagi.
Banget banget banget, Bima.
Iya, pantas aja hantunya marah.
Pasti ketukar sama punya Tommy.
Ali, Ali, Ali, tunggu.
Tante sama Bima tunggu sini aja.
Bima, Bima, kamu berani di sini?
Berani, berani ngumpet.
Ya udah, Bima tinggal aja di sini.
Aduh, anak-anak di mana?
Eh, Rafa, Ali, ya ampun.
Hei, kalian tuh dari mana?
Kita nyariin ke mana-mana sampai ke ujung dunia, adanya di sini.
Eh, Pak RT duluan yang lari.
Pak RT lari duluan.
jauh agak goat